Tuntutan rakyat, menangkap harapan rakyat, menangkap permintaan rakyat untuk sebuah perubahan mendasar di DKI.
Terutama yang kami tangkap adalah rakyat DKI, bahkan rakyat Indonesia mengharapkan gubernur baru di DKI.
Dan karena itulah Gerindra dan PKS berusaha dan sekeras tenaga mencari pribadi-pribadi yang terbaik.
Yang bersedia berbakti.
Saya ingatkan ya bahwa saya dulu yang mencalonkan Saudara Ahok untuk muncul sebagai wakil DKI.
Dan sekarang saya menangkap harapan rakyat, kami menangkap harapan rakyat untuk perubahan.
Dan untuk itu kami.
Setelah proses rembuk yang cukup panjang.
Menetapkan, mencalonkan Saudara Anies Rasyid Baswedan sebagai calon gubernur daerah khusus ibu kota untuk masa bakti.
Kader Partai Gerindra.
Bukan pula kader PKS.
Tapi Gerindra dan PKS tidak memandang harus dari partai.
Kita cari yang kami pandang terbaik.
Yang bisa kita persembahkan kepada rakyat ibu kota.
Dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno.
Wakil Gubernur khusus kota.

Kedua putra terbaik bangsa ini kami nilai mampu untuk membawa Indonesia, saya ulangi, membawa DKI ke arah yang lebih baik, lebih adil, lebih sejahtera.
Menuju Indonesia Raya yang kita cintai bersama.
Saya dalam hal ini saya ingin mengucapkan penghargaan saya, apresiasi saya kepada tokoh-tokoh dari PKS dalam hubungan kita akhir-akhir ini.
Saya merasakan sikap arif, sikap negarawanan.
Korban dari PKS.
Untuk itu saya ingin di hadapan seluruh khalayak ramai mengucapkan hormat saya kepada kepemimpinan dan kenegarawanan daripada pucuk pimpinan PKS.
Saya kira cukup dari saya sementara itu.
Dan saya persilahkan Presiden PKS.
Saudara Sohibul Iman untuk menyampaikan beberapa kata.
Terima kasih Pak Prabowo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kepada rekan-rekan media.
Saya menyampaikan apresiasi yang setinggi-tingginya.
Atas kegigihan rekan-rekan sekalian.
Di dalam memantau, meliput aktivitas.
Pencalonan gubernur dan wakil gubernur DKI.
Yang diusung oleh Gerindra dan PKS.
Saya ingin menyampaikan bahwa.
Sekian lama saya ditanya oleh media.
Kapan Gerindra.
Dan PKS akan mencalonkan gubernur dan wakil gubernur.
Saya sampaikan kami sedang berikhtiar.
Kami ingin menghadirkan Pilkada DKI.
Yang lebih baik, lebih berkualitas.
Kami ingin menunjukkan sebuah proses demokrasi yang berkualitas.
Karena itu kami melakukan proses.
Pencarian.
Calon-calon gubernur dan wakil gubernur.
Melalui sebuah proses yang insya Allah.
Tujuannya tiada lain adalah untuk menghadirkan.
Demokrasi yang berkualitas.
Hadapan rekan-rekan media dan seluruh rakyat Jakarta.
Kami ingin menunjukkan.
Tentang keseriusan kami.
Bahwa kami ingin menciptakan demokrasi yang lebih baik.
Karena itu kami memunculkan.
Dua tokoh terbaik.
Dari masyarakat Jakarta.
Yaitu Saudara Anies Rashid Baswedan.
Sebagai calon gubernur.
Dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno.
Sebagai calon wakil gubernur.
Tiga hal utama yang kami jadikan.
Pedoman bagi calonan keduanya.
Yaitu pertama adalah terkait dengan masalah integritas.
Kami yakin keduanya memiliki integritas yang sangat baik.
Ada kekurangan di sana sini, sudah barang tentu.
Itu adalah tabiat manusia.
rupakan pernik pernik di dalam kehidupan seseorang

Ke depan dengan kritik, masukan dari masyarakat Jakarta.
Kekurangan integritas ini bisa diperbaiki.
Yang kedua adalah masalah kapabilitas.
Saya tidak perlu menceritakan kapabilitas keduanya.
Karena keduanya adalah tokoh yang berhasil pada bidang masing-masing.
Yang ketiga adalah terkait dengan masalah basis konstituensi.
Memiliki basis konstituensi masing-masing.
Dan itu insya Allah akan memberikan sumbangan yang luar biasa.
Bagi proses pemenangan pilkada di DKI ini.
Saya yakin rakyat Jakarta sudah sangat cerdas.
Rakyat tahu mana yang terbaik.
Di antara calon-calon yang muncul.
Terakhir, saya ingin menyampaikan kepada
Keluarga besar PKS.
PKS di DKI.
Jakarta.
Ini adalah ikhtiar kita bersama.
Untuk menghadirkan demokrasi yang lebih berkualitas.
Menghadirkan calon-calon pemimpin yang lebih baik.
Mungkin ada kesalahan di sana sini.
Bila ada kekurangan-kekurangan tersebut.
Inilah ikhtiar optimal yang bisa kami lakukan.
Karena itu, mari kita usung.
Untuk memenangkan pertarungan di DKI.
Mewujudkan DKI atau Jakarta yang lebih baik.
Berkaitan dengan itu.
Saya menghimbau kepada keluarga besar PKS khususnya.
Keluarga besar Gerindra.
Dan seluruh masyarakat Jakarta.
Marilah kita ciptakan demokrasi yang lebih baik.
Dengan berkampanye yang juga baik.
Memperhatikan etika politik, fatsun politik.
Dan juga aturan-aturan yang ada.
Kita tidak berharap.
Dalam kampanye ini.
Ada semangat permusuhan.
Kita tetap bersaudara.
Kita hanya berkompetisi.
Untuk saat pilkada ini saja.
Setelah itu kita adalah sama-sama warga Jakarta.
Untuk membangun Jakarta ini lebih baik.
Kalau kita menciptakan permusuhan.
Mungkin nanti ada rasa tidak enak.

Cara-cara kampanye yang lebih baik.
Saya ucapkan terima kasih kepada keluarga besar Gerindra.
Yang sudah memberikan kepercayaan.
Untuk bersama-sama dengan kami.
Keluarga besar PKS.
Dalam mengusung kedua calon ini.
Itu saja yang bisa saya sampaikan.
Rekan sekalian, saya ingin menitip pesan kepada Mas Anies dan Bang Sandi karena kemarin oleh PKS diminta untuk menjadi calon wakil gubernur, dan dengan ini saya menyatakan saya pribadi mendukung duet Anies dan Sandi untuk memimpin Jakarta. Dan insya Allah.
Keikhlasannya siap untuk memenangkan pasangan ini. Untuk itu mari.
Saya dan Bung Sandy.
Terlibat di dalam.
Mengubah dan memajukan Jakarta.
Saya ingin sampaikan apresiasi ini.
Karena seperti disampaikan tadi,
Keterbukaan seperti ini.
Yang bisa menjadi catatan dalam sejarah kita.
Bukan sekedar kota.
Di tanah ini.
Jutaan orang berikhtiar.
Di tanah ini.
Jutaan orang berusaha untuk bisa mendapatkan.
Yang dijanjikan oleh kemerdekaan.
Menjadi bagian dari dunia.
Saya dan Bung Sandy hadir.
Dengan sebuah niat.
Bagi seluruh warga Jakarta.
Bukan sekedar kotanya.
Tapi untuk rakyat di Jakarta ini.
Dengan sebuah niat.
Menyemarakkan demokrasi kita.
Mari kita masuki pilkada.
Dengan suasana gembira.
Kita jadikan pemilihan gubernur ini.
Seluruh masyarakat Jakarta.
Berhak untuk memiliki.
Pemimpin yang manusiawi.
Kebijakan yang mensejahterakan.
Kebijakan yang mencerdaskan.
Amanat yang sudah dititipkan.
Pada saya dan Sandi.
Insya Allah akan kita.
Baik.
Dengan sebaik-baiknya.
Kepada seluruh masyarakat.
Untuk memajukan Jakarta.
Menjadikan Jakarta lebih baik.
Seperti yang disampaikan Bung Sandy hari ini.
Bukan hadir sebagai Superman.
Tapi hadir sebagai.
Untuk membangun.
Jakarta.
Yang lebih baik.
Semoga Allah Subhanahu wa taala.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Meridhoi dan meringankan.
Langkah kita di dalam ikhtiar ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Pak Sohibul Iman, Ustadz Salim.
Partai Gerindra dan PKS.
Bapak Anies Rashid Baswedan.
Hari ini hari yang bersejarah.
Demokrasi di Indonesia.
Demokrasi yang tidak.
Yang penuh silaturahmi.
Demokrasi yang penuh silaturahim.
Demokrasi yang tidak.
Tapi demokrasi yang memajukan bangsa.
Membutuhkan kesejahteraan masyarakat.
Yang mengeluhkan lapangan pekerjaan.
Semakin sulit didapat.
Harga bahan pokok melambung tinggi.
Sesuai dengan janji kami.
Pasangan calon yang profesional.
Bukan duet politik.
Yang dihadapi oleh.
Keseharian warga Jakarta.
Semoga Allah Subhanahu wa taala.
Atas amanat yang diberikan kepada.
Pemimpin yang lebih manusiawi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Banyak disuarakan oleh.
Kepada Fadli Zon dipersilahkan.
Saya bertugas membaca puisi.
Untuk tukang gusur.
Sajak Tukang Gusur.
Menggusur orang-orang miskin.
Hunian puluhan tahun.
Di pinggir bantaran Kali Ciliwung.
Di rumah-rumah nelayan Jakarta.
Di dekat apartemen mewah.
Dan mal yang gagah.
Melebur orang-orang miskin.
Melumat mimpi-mimpi masa depan.
Anak-anak kehilangan sekolah.
Kehabisan air mata.
Menebar ketakutan di ibu kota.
Bagai penjajah.
Mulutnya serigala penguasa.
Segala kotoran muntah.
Centengnya oknum aparat.
Menteror kehidupan rakyat.
Ibu kota katanya semakin indah.
Orang-orang miskin digusur pindah.
Gedung-gedung semakin cantik menjulang.
Tukang gusur, tukang gusur.
Sampai kapan kau duduk di sana?
Menindas kaum duafa.
Tukang gusur, tukang gusur.
Suatu masa kau menerima karma.
Pasti digusur oleh rakyat Jakarta.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelum kita tutup dengan doa.
Sebelum foto doa dahulu.
Saya ingin kita beri.
Aplaus yang banyak untuk.
Ahmad Muzani dan tim Sekretariat Gerindra Pusat.
Untuk Pak Taufik Gerindra DKI.
Untuk Ustadz Mustafa Kamal, PKS Pusat.
Dan untuk Syakir Purnomo dari DKI Pusat, DKI Jakarta.
Terakhir kita berikan kesempatan doa.
Agar majelis ini berkah.
Malaikat turun mengaminkan doa kita.
Membuka hati rakyat Jakarta.
Agar melihat ada pasangan baru.
yang siap mengucapkan doa
Jakarta menjadi lebih baik.
Kepada Ustadz Hidayat dipersilakan.
Jakarta sesungguhnya bukan sekedar realita.
Tapi di sana ada perubahan.
Dari Sunda Kelapa menjadi Jayakarta.
Dan itu adalah peristiwa spiritual juga.
Mari kita bersama-sama berdoa.
Mohon kepada Allah Tuhan Yang Maha Esa.
Dengan kita mulai dengan membaca.
Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim.
Allahumma anta rabbana la ilaha.
Fansurna 'alal qaumil zalimin.
Illa ma ja'altahu sahla.
Wa anta taj'alus sa'ba.
Idza syi'ta sahla.
Ya Allah, Engkau adalah Zat yang Maha Berkuasa.
Ya Allah, Engkau adalah Zat yang Maha Kasih dan sayang.
Ya Allah, berikanlah kuasa dan kasih sayangmu.
Yang kami
Yang kami calonkan.

Untuk menghadirkan Jakarta yang lebih baik.
Jakarta yang lebih manusiawi.
Jakarta yang lebih sejahtera.
Ya Allah, berikanlah kesadaran.
Bagi seluruh warga Jakarta.
Untuk mempergunakan haknya nanti.
Memilih pemimpin yang lebih baik.
Menghadirkan Jakarta yang lebih baik.
Ya, saat ini kita dapat saksikan.
Tadi langsung dari.
Kediaman Ketua Umum Partai.
Deklarasi pasangan calon.
Yang diusung oleh Partai Gerindra.
Dan juga Partai Keadilan Sejahtera.
Setelah beberapa hari ini ditunggu.
Dan siapa yang akan dicalonkan.
Kita sudah melihat nama Anies Baswedan.
Dan Sandiaga Uno.
Yang diajukan oleh pasangan.
Yang merupakan poros ketiga mendeklarasikan ini.
Dan nanti akan mendaftarkan ke KPUD.